Ya, saudara, mendekati Lebaran, Simpang Pemuda Kota Cirebon malam ini terpantau ramai oleh pemudik yang menggunakan motor.
Meski terpantau ramai lancar, petugas kepolisian tetap bersiaga mengatur arus lalu lintas dan polisi beberapa kali melakukan rekayasa arus lalu lintas dengan tidak mengaktifkan traffic light untuk memprioritaskan pemudik.
Diprediksi, saudara, kepadatan kendaraan pemudik akan kembali meningkat pada Minggu tengah malam nanti.
Arus kendaraan pemudik di ruas tol Cipali Subang 2 hari menjelang Lebaran terpantau ramai lancar hingga Senin dini hari.
Rekayasa lalu lintas one way masih diberlakukan pihak kepolisian.
Terpantau di kilometer 86, Saudara.
Tol Cipali Cipeundeuy, Subang, Jawa Barat. Arus lalu lintas ramai lancar di kedua jalur pada Senin dini hari.
Iring-iringan kendaraan mengalir deras dengan kecepatan maksimal menuju arah timur.
dari pantauan di lapangan rata rata sebanyak satu ratus lima puluh hingga dua ratus kendaraan melintas di jalur a ataupun jalur b

Lintas one way masih diberlakukan setelah pihak Korlantas Polri memperpanjang aturan ini hingga Senin malam.
Sementara itu, saudara, sejumlah pemudik yang singgah di res area 86 A Tol Cipali Subang beristirahat di taman area parkir.
Sejumlah pemudik sengaja berbuka puasa dengan lesehan bersama keluarga.
Para pemudik mengaku sengaja membawa makanan dari masakan sendiri agar berbuka puasa terasa lebih nikmat.
Saudara, kita bergabung dengan rekan Henry Irawan, jurnalis Kompas TV di Tol Cipali Subang, Jawa Barat.
Rekayasa one way masih diberlakukan pihak kepolisian hingga Senin dini hari ini karena memang one way yang seharusnya berada.

Kampung ke arah timur, sehingga one way ini diperpanjang hingga Senin malam ini.
Kondisi saat ini sendiri di Tol Cipali ini kondisinya ramai lancar.
Bahkan cenderung lengang dibanding 2 hari kemarin.
Yakni pada Hamin 4, di mana pada jam yang sama.
Kondisi arus lalu lintas di ruas tol Cipali cukup padat.
Bahkan merayap, namun kali ini seperti yang terlihat di belakang saya ini.
Namun tadi sempat terjadi peningkatan volume kendaraan.
Meskipun tidak signifikan ketika menjelang waktu makan sahur.
Di mana banyak kendaraan yang mengantri di gerbang masuk.
Ke rest area 86 untuk beristirahat dan bersantap sahur.
Sementara untuk jalur arteri Pantura Subang sendiri.
Kondisinya dini hari ini cukup.
Relatif lancar meskipun masih banyak pemudik yang memilih.
Melakukan perjalanan pada malam hari ini karena memang cuaca yang dingin.
Namun tadi pada Senin dini hari sekitar pukul 3 dini hari Senin ini.
Terjadi kepadatan karena memang sempat turun hujan.
Deras mengguyur wilayah Subang wilayah utara.
Sehingga para pemudik sempat berteduh.
Dan pasca hujan tersebut, para
Kemudian melakukan perjalanan mudik secara bersama-sama.
Sehingga terjadi kepadatan arus menuju ke arah timur.
Ya Henry, tadi Anda sempat bahwa bilang.
Saat ini memang arus sudah mulai lancar.
Berarti apakah memang puncak arus mudik di tol saat ini memang sudah berlalu?
Iya, baik, dari pantauan kami di
Tol Cipali ini bahwa kepadatan memang terjadi pada.
H-5 dan H-4 yang menjadi puncak arus mudik.
Seperti diprediksi pihak kepolisian dan juga Kementerian Perhubungan.
Di mana pada H-5 dan H-4 tersebut.
Kondisi arus dari sepanjang harinya terjadi kepadatan yang luar biasa.
Bahkan di beberapa titik sempat terjadi kepadatan merayap.
Bahkan sempat ada juga yang stuck atau tidak bergerak.
Namun akhirnya gitu bisa dilakukan penguraian oleh pihak kepolisian.
Sejak Minggu siang kemarin, kondisi arus lalu lintas di tol.
Tol ini mulai menurun dari awalnya yang dari pagi hingga siang.
Itu terjadi kepadatan. Namun pada sekitar pukul 12 Minggu siang kemarin.
Arus turun secara signifikan.
Dan arus di kedua jalur, baik A maupun jalur one way di jalur B.
Itu cenderung ramai lancar hingga saat ini.
Sehingga dapat dikatakan jika kondisi puncak arus mudik sudah terlewati.
Dan saat ini meskipun masih diberlakukannya one way.
Itu karena memang masih ada maksud kami jumlah penumpang.
Yang akan pulang dan dari informasi yang kami terima.
Dari pihak kepolisian bahwa masih ada peningkatan volume kendaraan pemudik.
Dari wilayah Jakarta dan Banten yang akan melintas di wilayah Tol Cipali ini.
Henry, tadi Anda sempat menerangkan bahwa jalur arteri.
Ada hal yang menarik yang harus saya tanyakan kepada Anda.
Untuk pemudik lokal sendiri, apakah sudah terlihat yang melintasi di jalur arteri?
Biasanya pemudik lokal ini akan melakukan mudiknya di Lebaran kurang 2 hari.
Dari pantauan kami dan informasi dari kepolisian.
Bahwa para pemudik, baik pemudik jarak jauh maupun pemudik lokal.
Sebagian sudah melakukan perjalanannya.
Dan terlihat melintas di ruas jalur nasional Pantura Subang.
Hingga Senin dini hari ini.
Memang belum terlihat begitu signifikan.
Karena secara tradisi mereka itu karena jaraknya cukup dekat.
Biasanya memepetkan atau mendekatkan untuk mudik ke wilayah Subang, Indramayu, dan Cirebon.
Itu mendekati jelang Lebaran.
Namun saat ini memang sudah terlihat juga.
Kendaraan-kendaraan pemotor terutama yang melintas jalur Pantura.
Kebanyakan melakukan perjalanan pada malam hari.
Maksud kami di ruas arteri Subang sendiri.
Pihak kepolisian telah memasang sebanyak 175 U-turn.
Yang berada di sepanjang jalur tersebut.
Sehingga masyarakat, aktivitas masyarakat yang akan menyeberang.
Harus memutar agak jauh.
Dan kondisi arus lalu lintas di jalur Pantura Subang sendiri.
Tidak begitu terjadi kepadatan.
Karena jalurnya yang lurus dan jalan yang lebar.
Sehingga para pemudik bisa dengan lancar.
Memacu kendaraannya untuk melakukan mudik.
Sementara untuk aktivitas warga lokal sendiri.
Harus memutar agak jauh.
Di mana hanya ada beberapa U-turn atau putaran arah saja.
Yang dibuka oleh pihak kepolisian.
Akibat aktivitas warga lokal.
Yang dapat mengganggu arus lalu lintas.
Ya, Tol Cipali Subang, Jawa Barat.
Dari kawasan Tol Cipali Subang, Jawa Barat.